Ya, Mass Rapid Transit atau moda raya terpadu akan menghubungkan Lebak Bulus di Jakarta Selatan dan kawasan Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Hanya beberapa minggu sebelum resmi beroperasi pada akhir Maret nanti, masih ada beberapa fasilitas penunjang yang belum rampung.
Mendatang. Sejumlah fasilitas pendukung MRT seperti stasiun MRT dan jalur pedestrian atau trotoar kian dikebut pengerjaannya oleh para pekerja untuk menampung para penumpang yang akan menggunakan fasilitas MRT. Salah satu jalur pedestrian atau trotoar yang telah siap digunakan adalah jalur pedestrian yang berada di kawasan Bundaran HI, yaitu di kawasan Sudirman Thamrin.
Namun sayangnya belum semua jalur pedestrian ini telah siap digunakan.
Nah, nanti saya akan mengajak Anda untuk menelusuri kawasan mana nih jalur pedestrian yang belum siap untuk digunakan.
Jalur trotoar dari Jalan MH Thamrin menuju Jalan Jenderal Sudirman sudah rampung sejak tahun lalu.
Trotoar di sini juga sudah dilengkapi dengan guiding block atau ubin tekstur pemandu bagi penyandang disabilitas.
Pejalan kaki di kawasan Sudirman Thamrin menilai trotoar ini cukup nyaman.
Kalau saya kan baru dua kali melewati sini, jadi kelihatannya sih bagus.
Mungkin dari penyeberangan ya, penyeberangan agak terlalu cepat. Jadi saya tetap buru-buru tadi jalan.
Sebenarnya sih menurut saya lebih enak di sini ya, kita nggak perlu naik turun tangga lagi jembatan penyeberangan yang kemarin itu.
Nah, itu kadang-kadang orang-orang masih suka lupa harus pencet tombol hijaunya itu loh yang untuk stop itu. Terus.
Mobil-mobil juga masih belum paham, kadang kan ini ada lampu merah tuh di depan.
Jadi mereka kalau lampu hijau mereka tetap jalan, padahal kan ini untuk jalan kakinya udah hijau juga.
Hal yang berbeda terlihat di trotoar sepanjang kawasan Jalan Fatmawati yang belum sepenuhnya rampung.
Fasilitas seperti tangga, eskalator, dan lift di beberapa stasiun masih dalam pengerjaan.
Terkait dengan rencana penyelesaian di area MRT gitu, sejauh ini.
Masih dalam jadwal progresnya mereka sih seperti itu.
Kewenangan pembangunan kalau di area MRT sepanjang kurang lebih 200 meter itu memang kewenangan dari kewajiban pihak MRT untuk membangun trotoarnya.
Meter kurang lebih di setiap stasiun MRT itu kewenangan dari pihak MRT untuk membangun trotoar.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan MRT mulai beroperasi pada akhir Maret ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.